Seorang pria bercadar dengan senjata api menodong penjaga apotik di Denpasar, Bali.
Aksi pria yang diduga pelaku percobaan perampokan ini terekam kamera CCTV.
Dalam kamera pengawas atau CCTV terekam seorang pria memakai cadar memasuki salah satu apotik di Jalan Teuku Umar, Denpasar pada Minggu dini hari.
Pria tersebut selanjutnya menodongkan senjata menyerupai pistol pada pegawai apotik yang tengah menghitung uang di meja kasir.
Namun aksi tersebut berhasil digagalkan karena seorang pegawai apotik yang berada di lokasi sempat berusaha mengambil senjata pelaku dan memanggil pegawai lainnya sehingga pelaku urung melanjutkan aksinya dan melarikan diri.
Kasus ini kini tengah ditangani pihak kepolisian. Selain memeriksa saksi, polisi juga tengah memburu pelaku.
Belum sempat. Belum sempat ya? Ya, karena teman saya sudah langsung yang melakukan perlawanan itu, mungkin pelaku jadinya agak ini ragu.